Kenapa berhenti di sini, Ben?
Kamu mau ngapain, Ben?
Aku cuma pengen.
Kita nggak boleh, Ben.
Ineke, masa sama pacar sendiri nggak boleh?
Toh kamu gak akan hamil gara-gara sebuah ciuman di bibir.
Tapi kita nggak akan tahu apa yang akan terjadi setelah itu, Ben.
Ya, kalau begitu.
Aku hanya akan mencintai dan menyayangi kamu.
Masa dicium sama pacar sendiri malu?
Papi sama Mami pengen tahu.
Sampai di mana sih hubungan kalian?
Serius, Pi. Tanya Ineke.
Nah, tunggu apa lagi?
Kan Ben sudah punya pekerjaan.
Ineke kan masih kuliah, Pi.
Tinggal 1 tahun lagi.
Iya, tapi Ben.
Kamu tahan nunggu 1 tahun?
Sebetulnya sudah nggak nahan, Pi.
Kalau gitu Ben, nunggu apa lagi?
Sebaiknya diresmikan aja secepatnya, ya kan, Mas?
Lebih cepat lebih bagus daripada terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan.
Ya, Ineke sih terserah Mas Ben aja.
Nanti Ineke biar saya antar aja, Ma.
Biar nanti Ben yang antar.
I'm here to turn it out with the mic in my hand. Yo, yeah.
Yes. Berapa?
Ini tempat biasa aku kumpul sama teman-teman, sayang.
Ben, pulang aja yuk. Lagi.
Udah malam. Justru makin malam makin seru. Kamu harus tahu, sayang. Ben! Hei, sini Ben! Temen gua tuh. Sini dong. Halo, halo, what's up? Tumben nih.
Baru jam segini, Ben. Ke Cinderella aja pulang jam 12. Udah gitu?
Aja tuh. Yaudah, gue cepet ya. Oke, Ben. Take care ya. Ayo, Ben. Oke, Ben. Yuk, yuk. Kenapa berhenti di sini, Ben? Mogok.
Aku cuma pengen. Kita nggak boleh, Ben.
Ineke, masa sama pacar sendiri nggak boleh? Toh kamu nggak akan hamil gara-gara sebuah ciuman di
Bibir. Tapi kita nggak akan tahu apa yang akan terjadi setelah itu, Ben. Ya, kalau begitu, kita nggak
Boleh. Semua orang juga tahu bahwa kita bakal merit. Sampai kapan kayak gini terus? Please.
Ben, anterin aku pulang.
anak anak ben kamu jemput aku tuh

Ben.
Kamu jemput aku kan?
Sebentar aku jemput kamu.
Kamu tunggu nggak apa-apa ya.
Iya, aku tunggu.
Lu nggak bosen?
Ritual lu setiap hari begitu mulu.
Lu udah nganterin dia ke kampus.
Dia udah nelfon lo?
Udah makan belum?
Makannya pakai apa?
Dan makannya sama siapa?
Lu suruh jemput dia ke kampus lagi.
Capek nggak sih?
Yang perlu ditanya nih.
Status lu sebenarnya apa sih?
Masalahnya apa sih?
Gua sendiri nggak tahu masalahnya apa.
Ngapain lu di sini?
Lu bikin penyok kaleng nggak salah apa-apa.
Sama gue. Ayolah, Ben. Masalah siapa sih?
Kenapa lagi dia?
Gue nggak tahu gimana harus cerita. Bagaimana mulanya.
Yang jelas sekarang gue ngerasa hubungan gue dan Ineke.
Ben, lu tuh bikin pusing gue.
Mendingan lu cerita dari awal yang detail.
Gua nggak tahu yuk.
Gua ngerasa semuanya fine-fine aja. Tapi semuanya flat.
Nggak ada gelombang.
That's the point. Apa yang gue bilang, hubungan lu tuh sama Ineke.
Kelewat mulus, flat, tau nggak?
Loh, bukannya itu yang diharapkan dari setiap hubungan?
Aduh, gimana ya jelasinnya?
Ibarat ada 5 mangkok sayur asem.
Mangkok pertama, sayur asem nggak pakai asem. Jelas, itu bukan sayur asem.
Kurang garam.
Mangkok ketiga nggak pakai mecin.
Mangkok keempat nih komplit.
Hubungan lu tuh sama Ineke kayak gitu.
Ada sabar, kelewat sabar, pengertian, kelewat ngerti.
Hubungan lu tuh hambar.
Paling enak tuh mangkok sayur asam yang kelima.
Pakai jagung manis dan ditambah sambal.
Jadi asamnya cukup, manisnya ada, pedas-pedasnya juga dikit.
Garamnya nggak terlalu berlebihan.
Harusnya tuh hubungan lu tuh sama Ineke seperti itu.
Bukan kayak sayur asem yang standar.
Kenalin nih temen gue.

Kamu belum dijemput?
Enggak, hari ini aku pulang sendiri.
Kalau nggak boleh ngapain aku tawarin?
Bentar ya, aku telepon Ben dulu.
Aku cuma pengen ngabarin Ben.
Biar nanti dia nggak khawatir mikirin aku pulang sama siapa.